Batas penahanan Jessica Wongso tinggal menghitung hari.
Kepolisian optimistis berkas perkara Jessica dapat berlanjut ke pengadilan.
Batas penahanan 120 hari Jessica Kumala Wongso.
Tersangka pembunuh Wayan Mirna Salihin.
Akan berakhir pada 28 Mei mendatang.
Namun berkas perkara tersangka tunggal Jessica Wongso.
Hingga saat ini masih didalami Jaksa Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Berkas perkara Jessica segera maju ke pengadilan.
Ternyata tadi sudah dikoordinasikan.
Ternyata karena kesibukan seleksi ada casis kan.
Ini kan ada mulai dari pemeriksaan Tamtama, Bintara, Akpol.
Untuk seleksi, makanya untuk ahlinya dijadwalkan ulang untuk pemeriksaan.
Tapi sudah kita koordinasikan, persuratan sudah.
Koordinasi sudah, tinggal penjadwalan aja untuk pengecekan psikiater.